Menyatakan satu, menyatakan mengadili, menyatakan terdakwa Putri Candrawathi terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana turut serta melakukan pembunuhan berencana.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Putri Candrawati dengan pidana penjara selama 20 tahun.
Menetapkan lamanya masa penangkapan dan penahanan yang telah dijalani terdakwa dikurangkan seluruhnya dari pidana yang dijatuhkan.
Menetapkan terdakwa tetap berada dalam tahanan, menyatakan barang bukti dikembalikan pada jaksa untuk menjadi perkara untuk dipergunakan dalam perkara lain.
Membebani terdakwa Putri Candrawathi untuk membayar biaya perkara sebesar Rp5.000. Silakan duduk.
Demikianlah diputuskan dalam rapat permusyawaratan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada hari Senin tanggal 13 Februari 2022 oleh.
Wahyu Iman Santoso, Sarjana Hukum selaku Hakim Ketua, Morgan Simanjuntak SHMH dan Alimin R. Sujono SHMH masing-masing sebagai hakim anggota.
Putusan mana diucapkan dalam sidang terbuka untuk umum pada hari dan tanggal itu juga oleh hakim ketua.
Dengan didampingi hakim anggota tersebut dengan dibantu oleh Aprisno SHMH dan Okta Andrianto SHMH.
Panitera pengganti pada Pengadilan Negeri Jakarta Selatan serta dihadiri oleh Rudi Irmawan SHMH dan kawan-kawan jaksa penuntut umum serta terdakwa yang didampingi oleh tim penasihat hukumnya.
Demikianlah putusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan nomor 797 Pid B 2020.
Kepada para pihak diberikan kepada mereka.
Hak untuk menyatakan banding maupun menerima putusan ini ataupun pikir-pikir.
Demikianlah sidang perkara nomor 797 Pit B 2022 atas nama terdakwa Putri Candrawathi dinyatakan ditutup.